Sementara itu, 4 pesawat milik TNI Angkatan Udara Bandara Adi Sumarmo Solo, Jawa Tengah.
Sabtu pagi tadi diterbangkan menuju ke Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Keempat pesawat ini membawa 69 ton bantuan kemanusiaan yang dikumpulkan TNI, Polri, dan masyarakat dari wilayah Jawa Tengah.
Puluhan personel TNI Angkatan Darat Sabtu pagi dikerahkan untuk memindahkan ribuan paket bantuan.
Yang akan didistribusikan kepada korban gempa Lombok.
Ribuan paket seberat 69 ton ini akan dikirimkan menuju Lombok dengan menggunakan 4 pesawat Hercules.
Dari Bandara Internasional Adi Sumarmo, Solo, Jawa Tengah.
Paket bantuan yang didistribusikan untuk para korban bencana di Lombok ini cukup beragam.
Mulai dari beras, mie instan, biskuit, teh, hingga susu kemasan.
Tak hanya kebutuhan logistik saja, bantuan yang didistribusikan juga terdapat obat-obatan serta selimut dan tenda.
Mestinya semuanya bergembira bahwa.
Yang ditunjukkan di Adi Sumarmo ini menengah terhadap saudara-saudara kita yang tertimpa musibah di Lombok.
Begitu banyak, begitu cepat respon yang diberikan.
Begitu diumumkan ada posko pemberangkatan di Lanud sini.
Respon selain dari Polda, dari Kodam yang ada, jajaran TNI yang ada di wilayah Jawa Tengah.
Ternyata dari masyarakat pun luar biasa.
Sosial yang perlu terus kita pupuk, kita bangun.
Paket bantuan ini diperoleh dari berbagai lapisan masyarakat.
Dan yang dikumpulkan secara terorganisir melalui Kapolres dan Dandim dari berbagai daerah di Jawa Tengah.